Halo, selamat malam. Posisi dan sikap Presiden.
Tengah disorot terkait tiga hal yang menjadi perhatian publik.
Yakni seleksi calon pimpinan KPK, eskalasi konflik di Papua.
Dan tentu saja gosip politik rencana kocok ulang kabinet baru.
Malam hari ini kami akan ulas dengan para jurnalis senior.
Yang hari ini mengadakan pertemuan dengan Presiden Jokowi.
Kami akan hadirkan diskusinya malam hari ini.
Bersama saya Budi Adiputro. Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia.
Dalam Layar Demokrasi.
Tentu saja yang paling baru adalah 10 nama pansel KPK.
Yang diserahkan kepada presiden.
KPK Senin kemarin mengumumkan 10 nama terpilih.
Untuk dilakukan uji kelayakan dan kepatutan di parlemen.
Berikut ini 10 nama dan komposisi profesinya.
Ini masih ada nama-nama yang mungkin sering kali koalisi masyarakat sipil ungkapkan di publik, apakah sudah di cross check?
Kita juga harus memahami bahwa pansel ini adalah bentukan dari Presiden Joko Widodo. Apakah sebenarnya 20 nama ini Presiden sudah sependapat begitu? Ya, Presiden Jokowi.
Baru ya telah menyetujui 10 nama hasil seleksi pansel calon pimpinan KPK. Presiden.
Tengah menunggu surat resmi dari panitia seleksi. Dalam diskusi bersama Forum Pemred di Istana.
Kepresidenan hari ini, Presiden mengaku akan objektif dalam proses penentuan calon pimpinan KPK. Presiden juga menyebut dirinya memiliki sumber informasi soal pansel dari intelijen. Presiden menyadari ada sejumlah nama yang masih direspon negatif oleh
Publik, namun hal itu sudah diverifikasi langsung oleh Presiden melalui intelijennya ya, yang membuat beritanya agak ketawa ya. Baik dan
Kepolisian ataupun kejaksaan. Jokowi akan menyerahkan nama-nama calon pimpinan DPR ke DPR dalam 14 hari ke depan setelah menerima surat resmi dari panitia seleksi. Ini berita yang dibuat hasil korespondensi pemimpin redaksi Detik.com Alvito Dinova Gintings dengan Presiden Jokowi hari ini. Ini menarik nih. Yang karena hari ini pemret-pemret baru bertemu dengan presiden, tentu saja ada diskusi, ada diskursus di sana yang mungkin publik belum ketahui. Pertanyaan yang paling prinsipil,
Bagaimana kita membaca
Panggung depan dan panggung belakang.
Jokowi dalam melihat tiga topik.
Utama yang tadi saya sudah sebutkan.
Beberapa waktu belakangan ini. Kita akan berbincang.
Dengan dua jurnalis senior yang baru.
Saja bertukar pikiran.
Dengan Presiden Jokowi tentang.
Isu-isu terkini langsung dibantah oleh Mas Buset.
Katanya nggak bertukar pikiran, apakah monolog.
Atau ada diskusi tadi?
Ada Mas Budi Setiarso, pemimpin redaksi.
Koran Tempo. Terima kasih Mas Budi.
Sudah datang, ini nama-namanya sama.
Cuma dia lebih beruntung daripada saya hidupnya.
Lebih duluan lahir ya.
Kemudian ini yang tadi.
Bertanggung jawab terkait.
Dengan tulisan tadi, apakah
kalau salah atau benar beliau yang bertanggung jawab ada
Pemimpin redaksi detik com.
Bang Alvito Dinova Gintings, Bang Vito terima kasih.
Sudah datang. Saya mau.
Ke Bang Vito dulu yang harus bertanggung jawab.
Ini kan yang pertama Bang Vito katanya.
Kalau anda yang keliru saya koreksi.
Bang Vito katanya tadi saya mau konfirmasi, katanya.
Duduknya agak lebih dekat, paling dekat.
Dengan presiden tadi pertama. Kalau lebih dekat.
Mas Budi yang lebih dekat. Mas Budi lebih dekat Karena kita Soal kursi. soal kursi aja.
Tapi berarti pandangan mata lebih dekat.
Mas Budi ya. Langsung.
Oh, Bang Vito, di depan ya berarti ya?
Nah, ini berarti kan interaksinya ada nih sampai.
Akhirnya bisa memastikan bahwa presiden.
Itu setuju. Tapi yang hanya capim KPK itu.
Makanya, tapi Anda yang menulis berita, jadi.
Saya mau konfirmasi ke Anda, betul Bang Vito?
Informasinya bahwa presiden memastikan.
Tidak akan mengutik-ngutik 10 nama.
Dari pansel yang tentu saja.
Disoroti oleh publik. Bahasanya.
Tidak begitu, Budi. Nah, coba coba Anda.
Klarifikasi lah. Bahwa yang pertama kan.
Sudah disampaikan juga oleh CNN Indonesia.
Tadi panitia seleksi.
Melaporkan hasil kerja.
Mereka terangkumlah 10 nama.
Nama itu kan bagian dari.
Sosialisasi, bukan sosialisasi, informasi kepada.
Presiden. Gitu. Dan setelah
Menerima itu, presiden mengatakan kepada
Dan mungkin masih.
Ada pro kontra di masyarakat.
Tapi yang jelas Pak.
Presiden firm dengan sumber-sumber.
Yang dia miliki karena ya bahasanya.
Sangat letterlijk tadi ya, intel-intelnya.
Tapi yang dimaksudkan dia punya jejaring.
Informasi yang sangat di mana.
Orang Indonesia mana lagi yang punya.
Jejaring yang sangat lengkap dengan.
Infrastruktur dan suprastrukturnya.
Bahkan Intel pun sah-sah saja presiden.
Pakai informasi dari Intel, Anda nggak perlu takut.
Nah, dikatakan seperti itu. Jadi.
Ya, kita berdebat tentang.
Bukan berdebat ya, berdiskusi sih.
Tidak lebih jauh lagi bicara soal.
Yang tidak disebutkan di situ.
Tapi disebutkan juga di dalam.
Bahwa sudah terverifikasi.
Dan itu sudah oke.
Tapi terverifikasi itu catatan buruknya terverifikasi.
Atau catatan buruknya ternyata.
Tidak betul sehingga terverifikasi.
Bersih dan baik gitu.
Bahasa yang saya pakai adalah oke gitu ya.
Kalau misalnya kayak saya mengulang verbatim.
Agak lupa, mungkin Mas Budi nanti akan menambahkan.
Tapi yang jelas.
Pak Presiden menggarisbawahi.
Itu baru bisa.
Baru bisa diajukan kalau sudah ada suratnya.
Dari pansel ke presiden.
Dan kemudian presiden akan meneruskan ke DPR.
Dalam kurun waktu 14 hari.
Maksimal setelah surat itu.
Disampaikan dalam proses.
Mungkin masih bisa berproses, bisa saja.
Kita nggak pernah tahu kan waktunya masih.
Masih ada gitu, plus 14 hari gitu kan.
Kapan akan disampaikan surat itu?
Dan plus 14 hari dari.
Istana ke Senayan.
Tapi yang jelas 10 nama itu.
Nama itu oke menurut presiden, sudah terverifikasi.
Mas Buset gimana?
Oke, jadi ini panggung yang terlalu
Terhormat untuk menceritakan peristiwa.
Tadi siang. Tapi saya tidak akan.
Masuk ke situ.
Artinya itu sebuah pertemuan biasa aja gitu.
Saya berpikir, saya berharap.
Bukan berpikir akan menemukan.
Kalau kita bicara soal.
Panitia seleksi KPK ini kan.
Sebuah isu yang sangat penting.
Sangat strategik untuk.
Membawa Indonesia itu mau ke arah mana sih?
Mau bebas korupsi atau tidak.
Kita tahu hampir setiap minggu ada bupati yang ditangkap.
Gubernur yang diperiksa.
Menteri Menteri yang disebut-sebut.
Menjadi saksi dan seterusnya.
Artinya korupsi ini.
Sebuah penyakit yang.
Luar biasa dan.
Penanganannya pun tidak boleh.
Yang normatif yang hanya.
Serahkan pada pansel.
Pansel ini sebuah organ.
Yang dibentuk sendiri oleh Pak Presiden.
Jadi saya tadinya berharap.
Oke, saya akan koreksi.
Dengan mendengar masukan masukan.
Publik gitu kan. Kan betul ada.
Setelah 20 hari ini ada kemarin ada 10.
Memang ada beberapa.
Orang yang menjadi.
Ada yang nggak lolos gitu.
Ditangkap nggak oleh presiden? Tapi ada satu.
Atau dua yang masih masuk.
Itu akan artinya.
Dulu di awal dengan.
Sangat heroik mengatakan.
Tolong publik memberi masukan kepada kami.
Disampaikan. Media sudah hampir setiap hari.
Tapi toh masuk juga gitu.
Dan kalau kita lihat kan itu.
Selain media juga ada KPK.
Dan lembaga-lembaga yang memberi catatan khusus.
Kepada beberapa nama.
Dari 10 nama ini masih ada beberapa ya?
Jadi kalau enggak, bahkan KPK secara.
Memberi catatan ya kalau pelanggaran.
Sedang itu di.
Bold gitu di daftarnya.
Kalau pelanggaran berat itu diberi.
Tanda merah, pelanggaran berat.
Yang misalnya mungkin menerima.
Gratifikasi atau kekayaannya.
Mencurigakan gitu. Itu ada.
Boldnya, tapi saya kira ada.
Satu atau dua orang yang masih tetap masuk.
Artinya Anda ketahui nama-namanya tapi memang.
Tidak bisa dibuka di publik, tapi presiden tahu ya.
Mestinya saya kira tahu karena.
Laporan dari KPK dan seterusnya itu.
Langsung disampaikan. Tapi Anda punya kesimpulan yang
Sama nggak dengan Bang Vito bahwa presiden
Secara general.
Saya pikir sudah, makanya saya tadi menyebut.
Saya tadinya berharap ada kejutan.
Tapi ya sudah 10 itu kayaknya.
Akan diteruskan aja kepada.
Dengan saya sudah mengecek ke sana.
Kemarin dan ada yang.
Benar, ada yang tidak.
Dan kita jangan.
Kita pasti akan menangkap hal yang sama itu 10 itu.
Nanti akan dilanjutkan. Tapi sekali lagi.
Begini, di era politik yang.
Even hitungan jam saja masih ada.
Mungkin bisa saja berubah. Kita nggak pernah.
Tahu kan selama itu belum diserahkan.
Surat itu kepada.
Bahkan yang sudah pakai baju putih saja bisa langsung.
Pulang kembali ke rumah. Itu Anda yang katakan.
Tapi itu kan kabinet. Rasanya kalau ini.
Pansel yang sudah diumumkan.
Namanya itu memang. Kemudian publik ada tiga.
Tiga pertanyaan besar, apakah dengan
Nama ini, apakah presiden
Memang setuju dengan 10 nama ini pertama.
Ataukah presiden tidak mau mencoreng?
Pansel yang dia bentuk.
Sendiri atas mandat kepercayaan dia.
Atau memang sebenarnya presiden.
Juga punya atau mendapatkan.
Tekanan lain dari.
Di luar presiden. Dijawabnya nanti.
dijawabnya nanti dan biasanya
Kami akan segera kembali deh. Usai jeda. Oh, yang ngatur waktunya. Enggak, soalnya tone-nya gitu. Oh, gitu. Kayaknya pasti kami akan
Kembali sesaat lagi. Teaser gitu ya.
Kita masih bicara.
Mengenai panggung depan, panggung belakang Jokowi.
Dalam merespon melihat calon.
Pimpinan KPK Mas Budi Setiarso tadi.
Mengatakan agak upset wajahnya.
Karena tidak ada kejutan, katanya kejutannya.
Bahwa ini 10 nama ini sudah dikunci.
Rapat oleh presiden kabarnya akan langsung.
Digelondongkan ke parlemen. Tapi pertanyaan.
Saya ke Bang Vito tadi, ada tiga.
Pemikiran publik atau paling tidak.
Pemikiran saya gitu ya, membuat presiden.
Akhirnya menggelondongkan 10 nama ini.
Apakah presiden, saya juga lupa tadi pertanyaan.
Karena tekanan dari luar.
Kah? Atau karena memang dia tidak mau?
Yang memang dia sudah pilih sendiri.
Atau satu lagi memang dia.
Rasa memang nggak masalah nama-nama ini?
Yang bisa menjawab itu pasti.
Pak Jokowi ya. Bacaan Anda dong, Anda tentu saja.
Yang jelas saya undang sini untuk membaca.
Pak Jokowi mau menempatkan.
Posisi sebagai mendengarkan.
Ke semua pihak gitu bahwa.
Jangan ini saya menangkap apa namanya.
Menangkap pesan itu.
Pak Jokowi nggak mau.
Hanya satu sisi saja.
Satu arah suara saja yang.
Ya, ini kan selalu ada di dunia ini kan selalu ada.
Pro dan kontra pasti tentu saja gitu. Nah.
Keputusan akhir ada di dia ketika dia melihat 10.
Itu dia oke. Dengan.
Upaya yang sudah dilakukan sebelumnya.
Seperti dia bilang verifikasi apa segala.
Bahwa itu ada tekanan, bahwa.
Kemungkinan itu tidak mau mencederai.
Apa yang sudah dia.
Gariskan lewat pansel apa segala macam.
Mungkin saja terjadi. Tapi.
Ton itu saya bacanya begitu.
Mas Budi gimana? Ada dari tiga faktor itu.
Atau itu nggak masuk variabel?
Sama sekali. Gini, saya nggak membaca.
Hal lain, tapi saya membaca.
Pernyataan. Kemarin setelah menerima.
Pansel itu kan Pak Jokowi sendiri yang mengatakan.
Kita tidak perlu terburu-buru.
Kita tidak perlu tergesa-gesa. Yang penting.
Nanti yang saya ajukan adalah nama-nama yang sudah.
Terpercaya. Dan saya menerima, saya.
Mengharapkan masukan dari.
Publik masyarakat untuk.
Mengoreksi apa sih pansel gitu. Nah, kalau
Dengan statement yang secara.
Lugas disampaikan oleh Pak Presiden, saya.
Tadi bukan tanda dasar.
Kalau saya berharap ada kejutan dari pertemuan.
Tadi siang gitu. Artinya.
Oh, saya menerima masukan ini.
Oke, karena pansel yang membentuk saya.
Saya akan ambil yang di luar 10.
Mungkin nggak tuh Mas Saya rasa pansel.
Yang membuatkan Pak Jokowi.
Artinya masih wilayah itu.
Sebenarnya organ saja yang.
Membentuk Pak Jokowi ya presiden ya.
Memang di dalam undang undang kan.
Pansel kemudian nanti akan.
Diajukan dua kali dari jumlah.
Kebutuhan ya, karena 5 ya tadi 10.
Ada daftar cadangan juga barangkali ya.
Mestinya dari 20 itu yang.
Cukup munafik, cukup.
Bermasalah, itu resikonya.
Jadi lebih kecil untuk gerakan.
Anti korupsi gitu. Kalau memilih yang
Abu-abu itu saya pikir.
Apa namanya, kemungkinan kita menemukan.
Sebuah tim pemimpin KPK yang.
Kuat, yang independen itu menjadi.
Kecil gitu. Nah.
Apakah ini buah tekanan atau.
Saya tentu saja tidak bisa.
Atau memang dia tidak ingin mencoreng nama pansel.
Yang dia pilih sendiri misalnya. Kalau kita lihat.
Proses yang di pansel.
Saya kira ada juga beberapa politik akomodatif ya.
Mereka akan memberi tempat kepada kejaksaan.
Memberi tempat kepada.
Jadi kalau menurut saya itu.
Akomodatif. Padahal menurut undang-undang.
Nggak ada kewajiban untuk menempatkan.
Polisi atau kejaksaan di.
Kepemimpinan Jadi pengambilan keputusannya agak politis ya?
Agak politis, jadi ada semacam.
Akomodatif. Apalagi kalau.
Ada satu orang yang.
Ya untungnya gugur di tahap ke-20.
Masuk itu artinya ada politik.
Akomodatif lagi yang dalam satu.
Silahkan disimpulkan sendiri apa dan bagaimana.
Yang suka baca koran paham pasti.
Rasanya akan menurut saya.
Politik akomodatif di sini.
KPK ini penting sekali.
Penting sekali dampaknya terutama.
Bagi para elit karena elit mereka yang mengawasi.
Para elit dalam berkuasa gitu kan.
Banyak yang mengatakan bahwa.
Tidak hanya politik akomodasi.
Antara institusi penegak hukum supaya lebih
Harmoni, ada makanya kemudian.
Di situ, tapi ada juga proksi-proksi.
Di sini katanya orang titipan.
Orangnya saya supaya mengamankan.
Ini, supaya mengamankan itu.
Itu tercermin nggak dari hulu?
Ke hilir, hulunya itu dari penentuan.
Panitia seleksi.
Dari proses seleksinya.
Sampai 10 nama yang menjadi.
Output terakhir sebelum nanti digelondongkan.
Saya tidak tertarik untuk masuk ke.
Tapi beginilah, apa yang
Terjadi sekarang ini kan dalam.
Periode sebelumnya juga terjadi.
Nama-nama yang akhirnya masuk menjadi pemimpin.
Pimpinan KPK itu juga.
Mendapat protes yang sangat keras.
Pada akhirnya toh itu tetap berjalan.
Artinya kan ini kan pada akhirnya.
Kembali kepada proses.
Politik yang berjalan begitu.
Dan hari ini Pak Jokowi.
Mengatakan bahwa 10 nama itu.
Nah, yang menarik juga yang disampaikan.
Barangkali adalah penekanan.
Pak Jokowi lagi bahwa.
Nggak cukup kita hanya sekedar.
Menghitung berapa tahanan.
Yang sudah kita kumpulkan dalam proses.
Itu dalam pidato.
Kenegaraan waktu itu ya Bang Vito ya.
Ya kan dia yang.
Inginkan adalah bagaimana KPK.
Governance yang sudah ditetapkan.
Ya, ya. Itu agak menurut saya sih agak bisa.
Berdebat ya. Gini.
Betul, pencegahan itu penting, sangat penting ya.
Dan KPK memang harus.
Memperkuat di situ sih. Tapi.
Kalau melihat tadi penyakit kita yang
Sudah sangat kronis itu menurut.
Saya ya terapinya penindakan gitu.
Justru itu yang penting.
Tapi rasanya mungkin.
Pendapat ini tidak cukup populer di.
Pemerintah ya. Kayaknya listriknya sudah.
Untuk mengejutkan sudah hampir 30.
Ribu megawatt gitu. Apa besar sekali.
Bahkan menteri, ketua umum partai.
Besan presiden, semua pernah.
Masuk penjara oleh Penjara.
Jadi itu pun nggak membuat.
Orang jera kan. Oh, tetap aja.
Tapi jangan dilupakan ininya gitu.
Soal hulu ke hilir tadi yang saya tanya ke Bang Vito tadi.
Anda punya catatan nggak dari panselnya?
Dari proses pengujiannya.
Ini kan banyak orang pihak.
Mungkin yang ingin mencoba mengintrusi.
Dari awal Tempo cukup kritis terhadap.
Penyusunan pansel kan. Kalau.
Usulan usulan masyarakat anti korupsi.
Itu ada beberapa gitu.
Nggak ada sama sekali yang masuk di dalam.
Pansel. Ini dari panselnya dulu ya.
Dari pansel. Jadi.
Justru kalau saya mengutip.
Beberapa kritik gitu ya.
Ini pansel yang rasa.
Beberapa yang dekat dengan ini.
Catatan koalisi juga kan ada.
Bisa dibaca di semua media lah.
Mungkin petinggi ya Kapolri lah.
Staf ahli, ada yang.
Staf khusus, ada yang.
Sering menjadi saksi.
Tapi kan sudah dibantah.
Itu kan cuma narasumber yang sekali-sekali datang.
Itu kan kritik sebagian.
Koalisi yang anti korupsi gitu. Jadi.
Tapi begini ya.
Tapi dengan keraguan itu. Artinya begini.
Kalau kita ingat dulu berapa
Srikandi ya waktu itu ya. Oh iya, 5 tahun lalu. Itu kan.
Dream team lah gitu kan. Pada akhirnya kan.
Outputnya juga orang kritik juga kenapa.
Si ini masuk, kenapa si ini masuk?
Kabarnya orang ini orangnya siapa?
Kabar orang ini dititipkan siapa gitu.
Tapi saya kira Srikandi itu pun akan.
Sebenarnya itu lebih gimmick kan. Ngapain harus
Ada bukan Bukan soal gender ya, show. Perempuan semua.
Jadi.
Keberpihakan kepada gender gitu ya.
Tapi apakah itu.
Substansi apa enggak?
Se ekstrim itu atau enggak itu ya.
Mas Budi, dengan keraguan besar dari koalisi.
Anti korupsi yang tempo.
Soalnya komposisi pansel itu.
Orang yang tadinya mau maju.
Mereka jadi berpikir ulang gitu.
Siapa contohnya mungkin saya
Enggak lah, saya tidak akan menyebut orang. Tapi.
Saya ada menemukan beberapa ya.
Karena ngapain saya harus masuk ke dalam.
Pansel yang sudah tahu.
Hasilnya akan memberi akomodasi akomodasi.
Kepada kelompok tertentu kan dari awal.
Harus ada wakil polisi, harus ada wakil jaksa.
Bahkan ada salah satu calon yang mengatakan.
Nanti kalau saya jadi pemimpin.
KPK dan ini masuk 10 besar.
Saya akan membuat KPK tidak bisa.
Kasus kasus korupsi di polisi dan kejaksaan.

Itu bagian dari 10 10. Ini.
Berarti visinya agak.
Catatan lain Mas Budi.
Terkait dengan 10 nama tadi ada katakan ada.
Yang secara jelas letterlijk bilang seperti itu.
Ada catatan catatan lain nggak?
Karena memang rekam jejak dan apa namanya.
Kualifikasi itu penting sekali gitu.
Detik melihat atau Tempo melihat itu nggak misalnya? Yang saya
Yang kita tertarik itu.
Yang kita hadapi ini.
Bukan hanya sekedar textbook tanpa.
Berusaha tanpa berniat untuk.
Kan different playing.
Field lah di situ. Sampai sejauh mana?
Kompetensi. Kalau integritas.
Barangkali bisa teruji kredibilitas.
Bisa dipertanyakan karena apakah.
Tahu itu seperti apa.
Karena selama ini kan adanya di.
Kalau media massa dan koalisi masyarakat.
Sipil sendiri sudah teriak-teriak lama dari.
Awal sekali. KPK ini sebuah.
Organisasi yang tidak bisa bekerja itu untuk.
Sebagai birokrat. Ini adalah.
Pergerakan perjuangan ya.
Melawan korupsi dan ya.
Ketepatan bertindak gitu. Jadi.
Tidak punya jiwa itu ya.
Rasanya nggak cocok untuk masuk ke situ.
Jadi harus orang yang.
Integritasnya tinggi, kemudian.
Pansel kan kalau mau cari kata.
Pak Muldoko. Kalau mau cari yang
Di surga aja. Kita belum pernah tahu.
Kita nggak tahu Seperti apa, bagaimana bentuknya.
Tapi kalau kita melihat Anda membaca.
Kemudian pernyataan politik.
Bahkan sampai ke polisinya.
Nggak sih untuk masalah korupsi ini?
Atau Anda lihat presiden.
Tujuhkan gitu seperti bintang gitu.
Dalam diskusi sih tadi concern ya.
Dia sampai mengatakan bahwa.
Apa namanya, delegasi.
Asing yang mempertanyakan kok gini-gini.
Aja nih pemberantasan korupsi.
Di Indonesia dia bilang.
Kita udah banyak lah, artinya udah.
Dihitung tuh yang DPR ada.
Apa namanya, hakim ada, jaksa ada.
Polisi ada, bupati, kepala daerah.
Sebenarnya concernnya ada gitu.
Begitu ya, karena kan.
Menjudge gitu ya.
KPK pernah ada di masa yang.
Di mana tuh kita benar-benar.
Jalannya seperti apa segala macam gitu.
Itu terbukti dari ini, gampang lah ngukurnya.
Hasil kepemirsaan aja.
Mungkin oplah atau apa namanya.
Sekarang ini orang ditangkap itu.
Biasa-biasa aja, hal yang biasa gitu karena.
Ya mungkin orang juga udah.
Terlalu sering ya. Iya, itu terjadi juga.
Itu sangat bisa terkuantifikasi.
Perhatian publik agak turun.
Untuk isu-isu anti korupsi. Concernnya menurut.
Saya sih tetap ada, tapi ya itu kembali lagi.
Tercermin dengan keputusan.
Dipilihnya 10 nama.
Penetapan pansel sebelumnya kan.
Mas Buset setuju dengan Bang Vito atau berbeda?
Untuk hal keseriusan presiden.
Kualifikasi presiden dalam mengurus.
Problem korupsi. Mungkin kita ngukur dari.
Tidak cukup kata.
Anti korupsi dan hak asasi manusia.
Lebih sedikit lah daripada.
Sumber daya manusia. Sementara ini isu yang
Memang ini abstrak, tapi sebenarnya kan.
Justru di situ dia akan.
Apakah pembangunan yang
Menjadi heavy-nya Pak Jokowi.
Ini nanti akan betul-betul dikenang sebagai.
Hanya monumen rapuh atau.
Atau ini sebuah monumen yang
Kukuh karena dibangun dengan sistem.
Dan kemudian transparansi governance.
Segala macam yang memang cukup kuat.
Kalau korupsinya lemah, kalau KPK-nya.
Lemah, saya kira ini akan menjadi.
Mercusuar yang rapuh gitu.
Karena dibangun dari korupsi. Jadi.
Tapi gini.
Pak Jokowi akan lebih.
Nah, padahal saya bilang tadi.
Pencegahan penting, tapi.
Jangan dinafikan penindakan. Anda simpulkan sendiri lah pandangan.
Kalau saya sih begini Budi. Saya
Saya melihat bahwa ya di era.
Politik yang terkejut-kejut.
Artinya apa yang disampaikan.
Oleh Pak Jokowi hari ini.
Dengan isi media lah ya.
Itu kan agak pesimis dengan.
Proses yang dilalui.
Apakah ini kemudian akan menjadi pertimbangan?
Pak Jokowi karena durasi masih ada nih.
Hari kan, hitungan jam saja mungkin.
Saja. Masih mungkin nggak ada mekanisme
Politik untuk merubah dengan
Ekstrim, merubah setengah.
Hasil pansel. Hasil pansel. Yang jelas kan suratnya.
Belum datang, surat resminya belum.
Muncul, belum diserahkan.
Jadi kemarin itu hanya pertemuan. Baru laporan lisan. Baru laporan lisan.
Suratnya belum diserahkan. Apakah
Ini kemudian juga bagian dari Pak Jokowi.
Menguji sampai pada akhirnya.
Oh ya udah, kondisinya nggak.
Ideal. Kembali ke statement yang kemarin kan.
Masih minta masukan masyarakat.
Masukan publik. Meskipun agak berbeda dengan
Yang tadi yang. Iya.
sepertinya sudah oke dengan segmen yang tadi kembali dengan
Pertemuan tadi, ini pertanyaan terakhir saya untuk segmen ini.
Kita akan beralih ke isu yang lain.
Di segmen berikutnya, Anda lihat.
Akan ada kejutan atau perasaan
Mas Budi ini akan kembali.
Mungkin ya, 14 hari ke depan itu.
Saya kira 10 nama itu sudah akan maju.
Akan diajukan ke DPR. Oke, Bang Vito?
Mungkin masih bisa berubah.
Kalau saya ya, mungkin masih bisa berubah.
Jadi Anda harus nulis lagi tuh ya ada.
Revisi dari tulisan Anda.
Oke. Ini harapannya.
Tinggi, Mas. Tidak hanya masalah.
KPK yang tadi dibicarakan dalam.
Perbincangan dengan para pemret. Kita juga.
Pengen tahu panggung depan dan panggung belakang.
Presiden tentang isu Papua ini juga jadi perhatian.
Publik belakangan ini apa sih yang terjadi?
Siapa sih penunggang-penunggang?
Jahat, bengis di belakang.
Kerusuhan ini kita akan bahas itu saja dah.
Kami akan segera kembali.